Kelihatan. Aku harus cari tahu. Mudah-mudahan jadi bukti. Kalau malam itu aku benar-benar balik ke.
Mobil dan pulang ke rumah. Akhirnya gue bisa makan juga.
Korban tidak bisa dikenal. Kesimpulan sementara, kita harus mengutus tim Labsor untuk kerja keras.
Dan kita menunggu hasil otopsinya. Segera ya. Baik, sekarang kita terus melakukan penyidikan.
Pak Erik, Pak Bagas, saya minta lebih fokus lagi. Siap. Siap.
Pak, Bapak jangan bangun dulu.
Bapak masih perlu istirahat, Pak.
Saya sudah sehat, dok.
Belum, Bapak masih perlu kami observasi atas sakit kepala yang menyerang Bapak.
Ada hal yang penting harus saya kerjakan.
Tapi kesehatan Bapak lebih penting, Pak.
Istri saya lebih penting daripada kesehatan saya, dok.
Saya harus mencari istri saya.
Kita cari Andin yuk.
Pak, jangan, Pak.
Pak Aldebaran, Bapak dilarang meninggalkan ruangan IGD tanpa seizin dokter.
Cari istri saya.
Tapi segala bentuk akibat yang dikarenakan pasien lari dari perawatan.
Itu akan menjadi tanggung jawab pasien itu sendiri.
Bukan dari pihak rumah sakit atau dokter yang merawatnya. Saya akan tanggung jawab dengan diri saya sendiri.
Bapak harus menandatangani surat perjanjiannya.
Saya tanda tangan.
Akan saya siapkan suratnya.
Bapak yakin, Pak?
Saya butuh bantuannya.
Baik, Pak, baik. Tapi.
Kondisi bapak.
Gak usah peduliin kondisi.
saya harus mengawasi keadaan bapak
Pak.
Al.
Sekali lagi saya benar-benar minta maaf ya, Pak.
Saya bukannya nggak mencegah, Pak.
Saya juga udah berusaha ngelawan, tapi.
Gak apa-apa, Vel.
Bukan salah kamu.
Kejadian, penjahatnya pakai topeng? Iya, Pak.
Mereka semua pakai.
Oke. Ada yang kamu
Ingat nggak? Mungkin dari mata, mulut, atau sesuatu yang
Identik. Coba kamu ingat.
Tato? Ya, ada tato, Pak. Tato apa?
Ada tato di bagian pergelangan tangannya, di sebelah kanan. Ada tato gambar bintang.
Stop, stop! Lepasin nggak? Jangan sentuh Bu Andin ya! Lepasin! Diam lo! Saya bilang lepasin, lepasin! Saya nggak bisa! Saya bisa laporin kamu ya! Laporin!
Sus, kok papa belum kabarin juga sih? Bawa mama ke Jakarta, tapi kapan sampainya?
Aduh, gue gak tahu juga nih. Soalnya tadi kan Pak Bos pergi juga buru-buru.
untuk disampit ampe kok lagu affected jadi sesuatu gitu deh sama anden
Gue kayak terjadi sesuatu gitu deh sama Andin.
Sus, kok ditanya diem aja?
Aduh, anak gemoy nanyain mulu lagi.
Kok suasana rumah ini kayak nggak enak gini ya?
Jadi mungkin papa mungkin masih dalam perjalanan, soalnya kan jaraknya jauh tuh.
Terus nanti papa juga pasti kasih kabar kok.
Jadi Rena sekarang main dulu.
Kan adek juga tuh lagi digendong sama Miss Kiki.
Ya, di sini dulu ya.
Oh iya, Papa bilang aku harus jagain adek Askara.
Kalau papa, mama nggak ada di rumah.
Betul banget, pinter banget sih sekarang ini kakak Lena.
Adik Askara juga bangga tahu punya kakak kayak kakak Reina.
Ya kan? Mau sama kakak situ main?
Kayaknya sekarang Oma lagi bobo.
Soalnya kan tadi papa udah sempet dateng.
Udah nemenin oma.
Udah tenangin oma.
Jadi mungkin sekarang lagi istirahat.
Berarti Papa udah bikin Oma tenang dong.
Aku sebagai kakak harus jagain oma juga loh, Sus.
Kamu kan kakak yang pinter.
Kakak yang cantik.
Ya, pokoknya kamu harus jaga semuanya.
Iya, kakak nggak boleh sedih-sedih ya, kakak.
Pertama saya meminta kumpulkan keterangan umum mereka.
Kita harus bergerak cepat, terukur, dan akurat.
Setelah kita mengumpulkan data-data mereka, kita bergerak dari dia.
Kumpulkan data mereka dan jangan lupa surat panggilannya.
Waktu itu aku parkir di sini.
Iya, aku ingat banget.
Pas depan ini.
Kalau aku harus membuktikan ke Sienna.
Ya, berarti sekitar sini harusnya ada CCTV.
Oh iya, kelihatan.
Aku harus cari tahu.
Mudah-mudahan jadi bukti.
kalau malam itu
aku akan berjaga jaga
Kamu.
Aku benar-benar balik ke mobil dan pulang ke rumah.
Akhirnya gue bisa makan juga.
Berarti gue sekarang harus cari cara.
Gimana caranya gue bisa buka kamarnya Sienna?
Saya kepikiran terus Mbak Sienna deh.
Sampai sekarang Mbak Sienna belum pulang.
Gak ngabarin juga.
Seenggaknya ngabarin Mbak Elsa sebagai temennya.
Saya juga udah coba untuk telepon ke handphonenya Sienna.
Cuma ya nggak bisa juga.
Kenapa jangan, Mbak?
Tapi nanti aja teleponnya ya.